Lebih tidak pantas lagi.
Kalau ada seseorang yang melihat sepenggal kejadian.
Lalu dia berbicara dengan banyak orang seakan-akan dia melihat kejadian seutuhnya.
Itu menjerumus ke dalam fitnah.
Jadi Ustadz kagak ada hubungan apa-apa sama April.
Buka, buka, buka.
Syukurlah kamu gak jadi pergi.
Iya nih gak jadi, padahal gue udah pergi.
Tapi ada cowok ganteng yang nyuruh gue balik lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz dari mana sama si April?
Jadi kamu tahu kalau April itu pergi ke sungai?
Ane kan ketua pengawas santri, Ustaz.
Kalau kamu tahu April itu pergi ke sungai, seharusnya kamu larang.
Ane tahu dari gabuk.
Ustadz ada adegan romantis sama si Afra di sungai.
Ya Allah, Ustadz.
Ustadz kenapa ngelakuin hal seperti itu sama April?
Mestinya itu kan tidak patut dilakukan, Ustadz.
Saya ini melakukan hal yang tidak pantas bersama dengan April.
Aneh ngeliat Ustadz pegang tangan April.

Ustadz pegang-pegangan sama orang yang bukan muhrim.
Harusnya Ustadz tahu.
Kalau April itu akan terjatuh ke sungai.
Dan saya berusaha untuk memegang tangannya.
Dan saya sekarang sedang antar dia.
Untuk menuju ke asrama.

ani melihat ustadz pegang panik afril
ani melihat ustadz pegang panik afril

Berarti kamu tidak dengar dong.
Tidak dengar apa yang saya bicarakan dengan April.
Iya, Ustadz, ana kagak denger.
Kenapa kamu menuduhkan saya?
Melakukan hal yang tidak pantas bersama April.
Bang Faruk aja yang nambah-nambahin.
Suatu perbuatan romantis yang dilakukan.
Antara laki-laki dan perempuan.
Yang bukan muhrim.
Itu sama.
ustadz pegang panik afril
Melakukan sesuatu perbuatan.
Yang tidak layak dilakukan oleh seorang muslim.
Lebih tidak pantas lagi.
Kalau ada seseorang.
Yang melihat sepenggal kejadian.
Lalu dia berbicara dengan banyak orang.
Seakan-akan dia melihat kejadian seutuhnya.
Itu menjerumus ke dalam fitnah.
Jadi Ustadz kagak ada hubungan.
Insya Allah apa, Ustaz?
Insya Allah apa menurut antum?
Kalau soal itu.
Ane kagak tahu.
Takut aneh dibilang tukang fitnah.
Ngada-ngada, aneh takut.
Waktu gue nyopet dulu.
Gue kayaknya gak pernah nikmatin duit hasil copetan gue sendiri.
Gue selalu bagi-bagi ke orang lain.
Itu berarti gue orang baik kan?
Allah pasti catetin amal baik gue.
Yang nyatet itu malaikat.
Malaikat bawa ke Allah sebagai laporan.
Nah, Allah yang mutusin.
Kalau lo baik, lo masuk surga.
Kalau lu kagak baik, lu.
Digulung.
Digulung ke neraka.
Itu yang gue takutin, Poy.
Gue bakalan digulung ke neraka.
Allah Maha Pengampun.
Gue bakal diampunin sama Allah.
Kalau Allah Maha Pengampun.
Gak usah ribet ribet datang ke pesantren buat tobat.
Gak usah ke pesantren juga kita udah terima taubatnya.
Udah Allah ampunin.
Allah mau ngampunin hamba-hambanya milih-milih juga kali.
Kalau gue mah pede.
Gue bakal diampun sama Allah. Ngape?
Karena gue masih punya emak.
Emak yang selalu ngedoain gue setiap

Emak yang selalu ngedoain gue setiap waktu.
Supaya jadi anak soleh.
Kagak punya emak.
Kagak punya babe.
Lu digulung ke neraka.
Yang enakan dikit kali.
Laki lu pikir dong.
Nanya bye-bye sama gue.
Udah dasar buat tukang ngibul.
Emak gue aja.
Jadi korban kibul gue.
Orang sepasar genjing aja kena korban kibul gue.
Sama baung sajenan.
Ahlinya baik.
Gulung juga lo.
Mending lu ikut gue ya pesantren.
Gak tau, mah.
Saya itu masih punya PR.
Harus nerjemahin surat balasan dari Patin.
Kalau isinya penolakan atau penghinaan.
Saya balik lagi ke pesantren juga malu.
Makanya sekarang tuh saya lagi nyari penterjemah tulisan Arab.
Bye.
tidak ada tulisan arab di dalamnya

Ini sebenarnya berbahasa Indonesia.
Hanya tulisannya aja Arab gundul tanpa harkat.
Bahkan saya sampai nanya ke orang yang pakai pakaiannya kayak orang alim.
Tapi ternyata nggak jaminan, Pak ya.
Pakai pakaian alim juga.
Gak semua bisa baca tulisan Arab.
Terus emang artinya naon, Pak?
Cintailah Allah, maka penduduk langit dan bumi akan mencintaimu.
Cintailah Allah, maka penduduk langit dan bumi akan mencintaimu.
Maksudnya teh naon ya, Pak?
Kalau ingin tahu, belajarlah di pesantren.
Kalau ingin tahu, maka belajarlah di pesantren.
Berarti lu ikut gua dong.
Tuh, Pak Ustadz Jenal.
Ikannya sudah dikasih makan ini.
Belum, Pak Ustadz.
ambil aja maksudnya
Nih, lu jangan lu makan.
Ajaran agama Islam itu.
Adalah ajaran yang menuntun kita.
Untuk menjauhi semua larangan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu.
Taat kepada Allah.
Taat kepada Rasul.
Dengar dan kerjakan.
Nah, kalau ngomongin masalah pengabdian,
Kita semua insya Allah masuk dalam taraf mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ada makom yang memang sulit untuk kita lewati.
Ini makomnya orang-orang yang soleh.
orang orang yang soleh ini
Orang-orang yang soleh itu.
Adalah orang-orang yang bisa mengontrol.
Dan menepikan hawa nafsunya.
Saya kan udah tobat nih.
Apa saya udah bisa dibilang sebagai orang soleh, Ustaz?
Nah ini yang penting awalnya kita sudah tobat.
Sudah mau mengakui semua kesalahan kita.
Allah itu Maha Pengampun, Maha Penyayang, Maha Pengasih ya.
Nah, ini kita ngomongin masalah tobatnya.
Apabila kita sudah mengerjakan semua perintah Allah.
Menjauhi semua larangannya.
Sesuai dengan Al-Quran dan hadis.
Insya Allah kita termasuk orang-orang yang soleh. Ya Allah, amin. Ya Allah.
Kalau boleh curhat namanya Setia.
Saya ini udah memutuskan untuk tinggal dan belajar di pesantren ini.
Hati kecil saya tuh gak mantep-mantep.
Gak nyaman-nyaman, Bang Ustadz.
Ini urusannya ikhlas.